Keterlaluan banget. Masa anak orang lu suruh lompat-lompat.
Kayak kodok gitu. Duh, lu ikut campur urusan orang aja.
Ngelakuinnya aja nggak protes. Ya nggak gitu, tapi lu tuh keterlaluan banget deh. Emang dia salah apa? Nggak salah apa-apa. Emangnya? Well, dengan sangat menyesal,
Satu anggota Cheers Tiger yang harus keluar adalah...
Dri, lu udah tahu bakal ada yang keluar?
Kok Hani belum pernah bilang-bilang dulu sih sama kita?
Banget tau gak?
Dan satu orang yang harus keluar hari ini adalah...
Gak gampang buat milih siapa yang harus keluar dari Cheers Tiger.
Mila tega banget deh.
Kok gitu sih?
Kaos lo yang gue pinjam kemarin.
Kok dibalikin sih, Sil?
Itu kan seragam lo.
Gue tegasin sama lo ya, Han.
Gue gak mau jadi anggota cheers lo.
Gue gak mau jadi anggota Cheers lo.
Ada yang nolak jadi anggota Cheese Tiger lagi.
Kemarin lo udah setuju jadi anggota Cheers Tiger.
Bahkan lo udah pakai kaosnya segala.
Kok sekarang lu tiba-tiba bilang gak mau jadi anggota Cheers Tiger lagi sih?
Tapi kemarin kan lo pikir Cheers Tiger tuh apaan?
Mungkin buat lo, Cheers Tiger gak ada apa-apanya.
Tapi buat gue dan anggota Cheers Tiger lain,
Cheers Tiger tuh segala-galanya.
Eh, Sil, jangan mentang-mentang lo cewek paling beken.
Terus lo ngerasa lo bisa mainin kita semua.
Lu ngerasa puas kalau bisa mempermalukan Cheers Tiger?
Gue gak nyangka Sisil diem-diem ternyata.
Ya udah deh, gue jadi anggota Cheers Tiger.
Licik, licik banget tuh si Ani.
Iya, terus pinter acting lagi.
Harusnya jadi bintang sinetron aja sekalian.
Kalau dia jadi bintang sinetron.
Nanti jadi tambah sombong dong.
Oh iya ya, bener juga.
Kalau gitu walaupun pintar acting jangan jadi bintang sinetron deh.
Aduh, Nat, please lah.
Itu gak penting banget sih.
Lo tetap mau jadi anggota Cheers Tiger apa enggak?
Kalau nggak gitu kan dia bisa acting kayak gitu lagi.
Tapi kok lo seneng banget gitu sih, Nat?
Ya iyalah, kan masuk Cheers Tiger itu susah banget.
Susah sih susah.
Tapi lu gak inget apa sama yang dilakuin waktu sama gue? Eh, Kimi.
Waktu mau masuk Cheers Tiger.
Ya, tapi itu kan beda.
Kimi kan dikasih seragam badut.
Lo kan dikasih seragam resmi.
Tapi nih hasilnya, setelah gue pikir-pikir,
Kayaknya kalau lo masuk anggota Cheers Tiger nggak jelek.

Lagian lewat situ lo kan bisa ngerebut.

Jadi anggota Cheers Tiger, not bad.
Tapi benar juga sih apa kata Mila.
Siapa tahu kalau gue jadi anggota Cheers Tiger.
Terus siapa tahu juga kalau gue jadi anggota Cheers Tiger.
Gue bisa jadi ketua Cheers Tiger.
Wah, berarti mimpi gue tuh menjadi kenyataan.
Jamu penurun badan ajaib.
Kandungan teh, kopi, gula merah, beras kencur, kunyit, telur, wortel, ginseng, dan keajaiban.
Tidak boleh melecehkan masa lalu.
Melecehkan masa lalu.
Sampai sekarang gue gak ngerti deh maksudnya ini apaan.
Oh ah, yang penting kan sekarang gue harus mikir gimana caranya.
Buat ngegeser posisinya Hani di Cheers Tiger.
Jangan keluarin gue dari Cheers Tiger.
Jangan keluarin gua.
Eh, denger ya.
Sekarang gue ketua Cheers Tiger.
Dan lo tuh kerjanya cuma nyusahin orang aja.
Gue gak sudi nerima lo jadi anggota Cheers Tiger.
Gimana gak enaknya jadi cewek gak beken.
Usir aja tuh si Hani.
Biar tau rasa muka pete.
Sisil, kasih gue kesempatan lagi, Sisil.
Kenapa?
Sialan, gue mimpi buruk.
Jadi gemuk lagi.
Yang beneran.
Gue cuma mau ngingetin lo aja siapa diri lo sebenarnya.
Karena gue lihat sekarang udah mulai sombong.
kalau lo terusin kayak gini gue bakal nganggur
kalau lo terusin kayak gini lo ga ada bedanya sama si hani
Aduh, syukur banget deh.
Tapi bener juga ya.
Kalau gue kayak gini, berarti sama aja gue sama.
Gue jahat banget.

gue jahat banget
gue jahat banget
Kan?

Hani tuh keterlaluan banget deh.
Han, lu tuh apaan sih? Keterlaluan banget.
Masa anak orang lu suruh lompat-lompat kayak kodok gitu?
Duh, lo ikut campur urusan orang aja deh, Sil.
Iya nih, orang yang lakuinnya aja nggak protes.
Ya nggak gitu, tapi lo tuh keterlaluan banget deh.
Emang dia salah apa?
Gak salah apa-apa. Emangnya harus salah dulu baru boleh ngelakuin?
Udah deh Lino, bangun aja yuk. Udah nggak usah takut, nggak usah peduli mereka.
Well, you know, it's your choice. Terserah aja sih, pilih sendiri.
Eh, Sil, lo apa-apaan sih? Gangguin gue aja lo. Eh, jangan sok tau deh.
Ih, gila ya tuh anak, dibelain malah marah.
Lagian lo juga sih ikut campur.
Emangnya lo belum tahu ya, Sil? Lino itu kan ya naksir berat gitu deh sama Hani.
Terus gue duduk di mana dong?
Duh, Indri, masa nggak ngerti juga sih?
Kan udah jelas, sekarang lo itu bukan anggota Cheers Tiger lagi.
Iya, masa duduk di sini aja nggak boleh sih?
Duh, Indri, meja ini tuh eksklusif khusus untuk anggota Cheese Tiger. Ngerti?
Kalau bukan Hani yang khusus ngundang, nggak ada non anggota Cheers Tiger yang boleh duduk di sini.
Dri, duduk sini aja.
Ih, gitu amat sih.
Biarin aja deh, Mil. Pasti dia bete banget sama gue. Kan gara-gara gue dia dikeluarin dari Cheers Tiger.
Jadi gue bilang aja kalau gue gak punya.
Padahal dalam tas gue. Dan dia percaya aja gitu.
Mana aja lo, susah banget dicari.
Gue mau ajak lu pergi weekend ini.
Loh, kok mikir-mikir dulu? Waktu itu kan udah janji mau.
Gue jamin deh, kali ini nggak bakal kecewa.
Sil, lo beneran PDKT sama Viro ya?
Gue udah curiga semenjak lo dipaksa sama Viro buat datang ke acara pertandingan.

Aduh, Sil, tapi sorry deh. Kalau masalah yang satu ini, gue sih ada di pihak Kimi.
Lagian kan Kimi yang naksir Viro lebih dulu.
Wah, kalian tuh gak usah takut lagi.
Gue tuh udah minta izin sama Kimi. Lagian Kimi kan di sana udah punya cowok baru gitu di Kalimantan.
Lo kok tahu sih? Kok Kimi nggak cerita sih ke gua sama Natra?
Bentar lagi, gue aja baru kemarin diceritain sama dia.
Gue kamar mandi dulu ya.